Kamu sangat berbakat, Nyai.
Hanya dalam waktu singkat.
Kamu bisa menguasai beberapa jurus yang aku ajarkan.
Terima kasih, Guru.
Kemurahan hati guru tidak akan pernah aku lupakan.
Semoga kelak aku mendapatkan kesempatan untuk membalas budi pada guru.
Tidak usah kamu pikirkan tentang balas budi.
Aku hanya minta satu hal.
Gunakanlah jurus-jurus itu untuk kebaikan dan menjaga diri.
Jangan kau gunakan di jalan yang salah.
aku akan mengingat pesan guru

Akan mengingat pesan guru.

aku akan mengingat pesan guru
aku akan mengingat pesan guru
Mereka hanya penduduk biasa.
Mereka sama sekali tidak mengetahui ilmu silat.
Keseharian mereka hanyalah sebagai petani.
Kami hanya bermodalkan semangat.
Semangat untuk membela Pajajaran.
Untuk membela tanah.
Tumpah darah kami.
Akan mengirim mereka untuk membasmi pemberontakan.
Itu sama saja mengantarkan nyawanya.
Tapi apakah kamu hanya bisa diam?
Melihat Pajajaran diambang kehancuran.
Kalau aku bisa memimpin rakyat ini untuk membela Pajajaran.
Pasti Siliwangi akan simpati padaku.
Dan bukan tidak mungkin.
Siliwangi akan mengangkatku untuk menjadi punggawa Pajajaran.
Kalau aku bisa menjadi punggawa Pajajaran.
Aku bisa menghancurkan Pajajaran dari dalam.
Kalau kamu percaya sama aku.
Aku bisa melatih mereka ilmu kanuraga.
Mumpung masih ada waktu.
Benarkah Kakang bersedia?
Terima kasih, Kakang.
Tunggu apa lagi?
Hidup Balapati! Hidup Balapati!
Kakang Balapatilah yang akan memimpin kita.
Kakang, kau jauh lebih pantas daripadaku.
Kami percayakan padamu sekarang.
Hidup Balapati!
Akulah yang akan memimpin kalian.
Untuk membasmi pemberontakan.
Alhamdulillah, Paman. Alhamdulillah kita sudah sampai di Japura. Alhamdulillah tuh, Raden. Lalu.
Kita mau ke mana, Guru? Kita istirahat.
Betul, Paman? Betul, Raden. Itu yang Paman harapkan teh. Istirahat heula lah, Raden ya.
Raden. Paman, tapi sebelum kita istirahat, Mari sama-sama. Ya.
Kita sholat lail dulu, Paman. Kalau gitu mah tuh biar Ki Amin aja yang nyiapin ya, Raden. Ah, sama.
Ki Aman aja, Raden ya. Ki Amin lah, Raden. Dulu lah. Ah, Ki Amin dulu lah, Raden lah. Sama-sama, Paman. Ya, Ki Aman, Raden. Ayo, Paman. Ayo, Raden. Aduh. Ini mah.
Allahu Akbar.
Ada yang meminta tolong.
Innalillahi wa.
Inna ilaihi raji'un.
Aku
Tidak, tenang dulu paman semuanya. Aku tidak membunuh paman ini. Semuanya, saat aku datang.
Ke sini, kondisi paman ini sudah seperti ini. Jangan percaya dia. Aku hanya mencabut pedangnya, paman.
Guru nggak ada.
Guru nggak ada.
Raden nggak ada.
Paman aman, Paman Amin, guru nggak ada.
Raden nggak ada.
Paman, sebaiknya kita cari guru ya.
Di makam lagian.
Bareng-bareng aja nyarinya. Iya, ayo.
Kamu sangat berbakat, Nyai.
Hanya dalam waktu singkat.
Kamu bisa menguasai beberapa jurus yang aku ajarkan.
Terima kasih, Guru.
Kemurahan hati guru.
Tidak akan pernah aku lupakan.
Aku mendapatkan kesempatan untuk membalas budi pada guru.
Tidak usah kamu pikirkan tentang balas budi.
Aku hanya minta satu hal.
gunakanlah jurus yang kamu inginkan
Itu untuk kebaikan dan menjaga diri.
Jangan kau gunakan di jalan yang salah.
Aku akan mengingat pesan guru.